Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta yang diusung Partai Gerindra dan juga PKS, Anies Baswedan, Sandiaga Uno.
Akan mengintensifkan sosialisasi naik kendaraan umum bagi masyarakat ibu kota.
Mereka juga akan mempertahankan program pembangunan transportasi massal pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini seperti MRT dan LRT.
Pasangan Anies Sandiaga itu melakukan kampanye menggunakan kendaraan umum untuk mengurangi kemacetan yang kerap terjadi di ibu kota.
Banyak, sementara jalan tidak bertambah.
Nah, kita mendorong suatu gerakan partisipasi dari masyarakat melalui aplikasi dan teknologi untuk mengurangi kendaraan pribadi.
Melalui tentunya bagaimana kelas menengah itu mulai naik kendaraan umum.